KPK pada Rabu pagi kembali memeriksa Komisaris PT Agung Sedayu Richard Halim Kusuma sebagai saksi.
Dalam kasus suap reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Ini merupakan kali ketiga Richard Halim Kusuma mendatangi KPK.
Kali ini Richard diperiksa sebagai saksi bagi Trinanda Prihantoro dalam kasus suap Raperda Pantai Utara Jakarta.
Sebelumnya, KPK telah meminta Direktorat Jenderal Imigrasi untuk mencegah Richard bepergian ke luar negeri.
KPK juga memanggil Trinanda Prihantoro, tersangka kasus suap Raperda Pantai Utara Jakarta.
Tidak lama berselang, M. Sanusi, mantan anggota DPRD DKI, juga kembali hadir ke KPK.
KPK telah menetapkan tiga orang tersangka, yaitu M. Sanusi selaku Ketua Komisi D DPRD DKI Jakarta,
Presiden Direktur Agung Podomoro Land, Arisman Wijaya, serta Trinanda Prihantoro.
Dalam kasus suap Raperda Pantai Utara Jakarta senilai 2 miliar rupiah.